Kita ke informasi jelang bulan suci Ramadan, jika razia polisi identik dengan pengecekan ketertiban pengguna jalan.
Lain halnya dengan razia yang dilakukan anggota Polres Ponorogo, Jawa Timur.
Puluhan polisi bersenjatakan sapu, kemoceng, dan mesin penyedot debu.
Melakukan razia di masjid-masjid yang ada di Ponorogo.
Namun razia yang dilakukan untuk menjaring atau menangkap debu, sampah, dan juga mungkin ada sarang laba-laba ya di masjid ini.
Seperti apa? Kita simak informasinya.
Sedikitnya 30 personel polisi Polres Ponorogo Jumat pagi melakukan razia di masjid-masjid yang ada di Ponorogo, Jawa Timur.
Salah satunya di Masjid Agung Ponorogo.
Berbeda dengan razia pada umumnya, dalam razia kali ini, polisi sengaja merazia sampah, kotoran, dan debu yang ada di masjid.
Tak hanya di halaman masjid, polisi yang membawa sapu, sulak, dan mesin penyedot debu ini juga merazia debu dan kotoran di dalam masjid.
Bahkan berbagai sudut sempit yang sulit dijangkau pun.
Tak luput dari razia.
Polres Ponorogo sengaja merazia debu dan kotoran di masjid menjelang datangnya bulan suci Ramadan untuk memberikan rasa nyaman kepada jamaah masjid.
Sebab saat bulan suci Ramadan, biasanya jamaah selalu memadati masjid.
Selain itu, jika masjid bersih, jamaah juga bisa merasa nyaman saat menjalankan ibadah sholat.
Melaksanakan kegiatan bersih-bersih menjelang memasuki bulan suci Ramadan.
Ada beberapa tempat kita membantu kegiatan-kegiatan dari mungkin dari pengurus masjid untuk membantu membersihkan di sekitar masjid.
Mungkin yang lebih utama itu di mungkin selokan-selokan, kemudian juga di pekarangan-pekarangan, halaman-halaman.
Rencananya razia debu dan kotoran di masjid-masjid seperti ini akan terus dilakukan polisi Polres Ponorogo.
selain untuk memberikan kenyamanan kepada jamaah masjid polisi juga akan melakukan polisi polres penorogo
Kegiatan ini sudah menjadi program Polres Ponorogo.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.